Sementara itu pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono menarik perhatian warga Yogyakarta.
Sejak Sabtu pagi, sejumlah warga antusias memadati area Mall Plaza Ambarrukmo untuk nobar alias nonton bareng prosesi akad nikah.
Seperti inilah suasana di depan pintu timur Mall Plaza Ambarukmo, Sleman, Yogyakarta, Sabtu siang.
Puluhan warga berjajar di depan monitor yang disediakan pihak pengelola untuk menyaksikan prosesi akad nikah Kaesang Pangarep.
Dan Erina Sofia Gudono di Pendopo Agung Hotel Royal Ambarukmo yang berada tidak jauh dari mal.
Ada 5 monitor yang disediakan pengelola dan disebar di 3 titik, mulai dari lobi, area food court, dan di dekat pintu timur.
Adanya monitor ini bisa mengurangi rasa penasaran warga, apalagi yang tak bisa masuk areal steril Pendopo Agung.
Karena nggak boleh masuk.
Emang penasaran ya, Mbak?
Pak Jokowi presiden nomor.
Udah tahu sebelumnya kalau ada nobar di sini, Mbak?
Lihat di Instagram.
Harapannya Mbak untuk pernikahan Mas Kaesang dan Mbak Erina seperti apa, Mbak?
Harapannya supaya pernikahannya lancar.